Pemirsa, ada berbagai kegiatan yang bisa dilakukan untuk menunggu waktu berbuka puasa.
Di Tasikmalaya, sekelompok anak muda pecinta olahraga panahan.
Mengajak warga untuk ngabuburit sambil berlatih memanah.
Warga Kelurahan Parakan Honje, Kecamatan Indihiang, Tasikmalaya,
Kini punya kegiatan baru sambil menunggu waktu berbuka.
Kegiatan yang dimulai sejak awal Ramadan ini adalah berlatih olahraga panahan. Banget.
Pada mulanya, kegiatan ini hanya dilakukan oleh sekelompok anak muda pecinta olahraga panahan saja. Cangkeul teh karaos wayang
Namun hari demi hari semakin banyak warga yang tertarik belajar.
Dan ingin ikut berlatih olahraga yang mengandalkan keahlian membidik ini.
Sony Sontana, salah seorang instruktur panahan mengatakan,
Dirinya mencetuskan ide ngabuburit panahan ini untuk mengenalkan olahraga panahan.
Dan mengajak warga mengisi waktu dengan kegiatan positif. Lengan ini harus lurus, sejajar.
Biasa aja, nggak ada rasa lelah.
Gimana haus, gimana biasa aja lah.
Banyak yang lihat-lihat, pertama lihat-lihat, kemudian nyoba.
Meskipun nggak fokus seperti kami, tapi mereka alhamdulillah antusias.
Tidak hanya orang dewasa, anak-anak pun tidak mau ketinggalan ikut bergabung belajar memanah.
Salah seorang warga mengaku senang mengikuti kegiatan ini.
Pasalnya selain membuat badan lebih sehat juga bisa untuk mengisi waktu.
Enak nggak buat ngabuburit seperti ini?
Ya, mengisi waktu dengan positif.
Kalau manfaatnya buat ibu apa sih?
Badan terasa lebih bugar.
Warga berharap kegiatan memanah ini dapat terus berlanjut tidak hanya pada bulan Ramadan saja.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.